Inilah Simaung, kendaraan taktis terbaru karya BUMN Industri Pertahanan PT Pindad Bandung.
Kehadiran Maung ini terpublikasi pada awal Juli lalu.
Namun sesungguhnya, proses desain, pembuatan prototipe hingga uji fungsinya sudah berlangsung sejak lebih dari setahun lalu.
Dan hasilnya memang cukup mengagumkan.
Secara teknis, Maung memiliki spesifikasi mesin diesel 2400 cc dengan kopling manual 6 percepatan.
Maung bisa digeber hingga 120 km per jam dan menjangkau jarak tempuh 800 km dengan BBM penuh sebanyak 80 liter.
Sebagai kendaraan perang, Maung juga bisa dipasang dudukan untuk persenjataan.
Meski siap perang, Maung sejatinya dirancang untuk bisa melakukan berbagai tugas atau sebagai kendaraan serbaguna.
Jadi, selain bisa berperang, maung juga harus cukup nyaman dan aman untuk digunakan sehari-hari.
Saya pun sempat mencoba rantis ini.
Dan saya menilai Maung cukup nyaman meski harus melibas jalanan off-road. Karena ini bisa.
Karena ini adalah kendaraan untuk sehari-hari, berarti untuk perawatan harus mudah dong.
Ya, itu salah satu requirement-nya itu adalah perawatan ya, Mas.
Karena memang kendaraan ini ya diharapkan bisa digunakan oleh tentara di Indonesia ini di seluruh Indonesia.
Ya memang makanya komponen yang kami pakai dari sejak awal rancang bangun ini.
Jadi bisa didapatkan di mana saja dengan mudah.
Kementerian Pertahanan sudah menyatakan akan memesan 500 unit Rantis Maung.
Ini tentu merupakan angin segar bagi PT Pindad.
Dan kita sebagai warga negara tentu bangga jika TNI menggunakan hasil karya anak bangsa.
Tim Liputan CNN Indonesia, Cimahi, Jawa Barat.